Perginya nggak lama, cuma 7 hari, ya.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
April, Mama mau ketemu.
Mama, itu anaknya.
Subhanallah.
Masya Allah. April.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
Mama gak mau Mama jauh dari kamu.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
Waalaikumsalam. Uyun kenapa?
Uyun sedih. Lagi-lagi Uyun ditinggal. Kenapa semua pada ninggalin Uyun? Ibu dan bapak Uyun juga.
Ninggalin Uyun. Istighfar, Yun. Kata Ustadz Sepuh, kedudukan anak yatim piatu itu sangat tinggi di
Sisi Allah. Nabi Muhammad juga dulu nggak punya ayah ketika beliau masih di kandungan ibu. Bahkan.
Ibunya juga meninggal ketika Nabi Muhammad masih bayi. Nabi Muhammad lebih pedih, Un. Kakek yang
Disayanginya juga meninggal. Sehingga Nabi Muhammad tinggal bersama pamannya. Tetapi Nabi Muhammad tidak
Pernah putus asa sehingga beliau diangkat menjadi rasul oleh Allah. Bang, Musa hebat ya, udah kayak ustadz.
Ilmunya makin tinggi, bisa tahu si Yuyun. Hah? Uyun.
Antum jangan ganti-ganti nama orang antum. Iya. Yuyun, Yuyun. Uyun.
Juga pernah bilang ke Musa kalau Uyun sudah ikhlas dengan kepergian ibu dan bapak Uyun. Kenapa mendadak
Tiba-tiba jadi nggak ikhlas. Bu April mau pergi ke London. Ya apa, Bang? April mau ke London. Ya salam, calon istri.
Ana berkurang satu.
Kali aja ya bang, abang diajak ke London.
Allah, antum pintar. Siapa tahu aja aneh bisa jadi ustadz di London.
Kasih tausiah.
Bule-bule di London. Amin ya.
enggak bakalan ada yang ninggalin kamu yuk
Barkah. Kalau Ibu April pergi.
Pergi dan kehilangan ibu kedua kalinya.
Gak bakalan ada yang ninggalin kamu, Yun.
Ibu lebih milih di sini bareng-bareng sama kalian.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
Ana Faruk Alfirdausi Imami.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
Alhamdulillah. Berarti Ana tidak jadi ustadz di London.
Ane tetap ustad di tanah air, di pesantren An-Nur.
Ini satu buat kakek.
Ya, kalau begitu saya mau pergi.
Terima kasih, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya elah, lu lama banget sih pada.
Ini nunggu si Opi.
Si Opi makan doanya lama.
Om. Eh, doa apaan sih lu? Lama banget.
Orang kalau sabar ngedengerin orang doa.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
Doanya lama, pahalanya juga lama.
Lu lihat tuh kakek tuh ya.
Enak banget makan jeruk sendirian.
Mending gue dibagi.
Ditawarin juga.
Ah, kesel banget gue ngeliatnya.
Lama juga loh.
Enak banget makan jeruk.
Kebagi-bagi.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
Tadi sambilan uduk.
Sambilan gua minum airnya.
Jadi udah seger.
Seneng banget lu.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
Lu mau kayak ember penampungan.
Amin.
Teringat mama kamu ya.
Iyalah, ingatan nyokap.
Masa ingatan Tommy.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
Dia akan kecewa.
Bagaimanapun juga, kita harus menghargai pemberian orang.
Sekecil apa pun, kita jangan mengecewakan dia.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

Sekarang nih ya lu panggul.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
Dari tadi gue mulu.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
Gak capek apa?
Kakek ini lagi nabung.
Besok cucu kakek ulang tahun.
Yang ulang tahun siapa?

Sampai jumpa lagi.